Laura Francisca sering membawa anjing peliharaannya Ciro ke kafe miliknya di Jalan Jawa, Bandung.
Anjing jenis Pomeranian ini dipelihara sejak kecil.
Kini usianya sudah 2 tahun.
Selain Ciro, Laura juga memelihara 3 ekor kucing.
Laura sangat peduli dengan kesehatan hewan peliharaannya.
Laura rutin memeriksa kesehatan hewan peliharaannya.
Apalagi kini virus rabies tengah merebak.
Pemeliharaannya saya sih rutin ya, kalau buat Ciro itu kadang paling lambat itu 2 bulan sekali panggil dokter ke rumah.
Kalau untuk maintenance sih ya sebulan sekali lah untuk bulu, untuk obat cacing.
Tentunya kalau suntik rabiesnya kan saya suka nanya ini kapan mau disuntik lagi, imunisasi lagi.
Jadi jadwal-jadwalnya si dokternya itu udah tahu, udah paham gitu loh.
Hingga kini tidak ada kasus rabies yang ditemukan di Kota Bandung.
Namun, Kepala Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Kota Bandung Gin Gin Ginanjar.
Mengimbau agar para pemilik hewan peliharaan melakukan vaksinasi rabies setahun sekali.
Guna mencegah merebaknya rabies di Kota Bandung, pemerintah melakukan edukasi pada masyarakat.
Memberikan vaksinasi rabies gratis dan bekerja sama dengan 38 dokter hewan memberi vaksin rabies.
Kita sebetulnya sudah menyiapkan sampai 2.000 dosis, tapi selain
Kita juga lakukan secara datang mendatangi kewilayahan.
Kalau di Kota Bandung ada 151 kelurahan, kita mendatangi per wilayah, per kelurahan-kelurahan.
Kita menyasar dengan teman-teman di kewilayahan untuk menemukan hewan-hewan, terutama hewan-hewan liar.
Jika ada hewan yang dicurigai membawa virus rabies, warga diminta melapor langsung ke DKPP atau juga puskesmas. Tim Liputan CNN Indonesia.